Masjid Al Muhajirin merupakan satu di antara masjid di Surabaya.
Yang tidak menerapkan pengaturan ganjil genap.
Sesuai edaran Dewan Masjid Indonesia atau DMI.
Menurut takmir masjid, tata cara sholat Jumat yang ada saat ini.
Sudah sesuai dengan protokol kesehatan.
Tiap jamaah yang masuk masjid diperiksa suhu tubuhnya.
Diwajibkan cuci tangan, membawa alat sholat sendiri.
Dan jarak tiap jamaah dibatasi 1 meter.
Kalau di Masjid Muhajirin Pemerintah Surabaya.
Cuma itu satu gelombang, insya Allah sudah cukup.
Tetap kita pakai aturan regulasi dari pemerintah.
Juga istri jadi MUI tetap pakai physical distancing seperti itu.
Sehingga malah melebihi dari physical distancing.
Jaraknya shafnya itu hampir 1 meter lebih.
Jadi sehingga insya Allah mudah-mudahan aman lah.
Aziz menegaskan, sarana untuk mendukung protokol kesehatan juga sudah memadai.
Misalnya bilik disinfektan.
Tempat cuci tangan.
Rambu-rambu jaga jarak aman.
Dan memperbanyak hand sanitizer.
Durasi khutbah dan sholat pun dibatasi maksimal 15 menit saja.
Ia menambahkan, luasan masjid masih sanggup menampung jamaah dalam satu gelombang.
Ketua DMI Surabaya, Arief Afandi menegaskan.
Edaran dari pengurus pusat organisasinya bersifat alternatif saja.
Penerapan sangat bergantung pada kondisi penularan COVID-19 di sebuah kota dan kondisi masjid.
Begitu juga didasarkan.
Pada keyakinan ulama setempat dan pengurus masjid.
Pengurus daerah DMI Surabaya.
Telah meneruskan imbauan dari PPDMI itu.
Tapi kemudian keputusannya menyerahkan kepada takmir masing-masing.
Kalau dia meyakini.
Kondisi existing di masjidnya itu terbatas.
Dan meyakini fatwa ini betul.
Maka kemudian dia bisa mengikuti DMI pusat.
Tapi kalau kemudian.
Ada fatwa lain yang menurut keyakinan fikihnya.
Bahwa Jumatan dua gelombang itu tidak patut atau tidak ada dasar hukumnya.
Monggo silahkan.
Yang penting tetap melakukan physical distancing.
Surat edaran DMI menyebutkan.
Jika sholat Jumat dilaksanakan pada tanggal genap,
Maka jamaah yang memiliki nomor ponsel genap di angka paling belakang.
Akan sholat pada gelombang pertama.
Sedangkan yang ganjil sholat pada gelombang kedua.
Begitu sebaliknya ketika sholat digelar pada tanggal ganjil.
Fatwa soal salat Jumat dua gelombang ini tidak bulat.
Ada sejumlah ulama dan organisasi keagamaan yang memiliki fatwa berbeda.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Satu di antara organisasi yang menolak penerapan sholat Jumat dua gelombang.
Bahkan sejumlah organisasi Islam lainnya.
Belum menggelar sholat Jumat dengan pertimbangan keselamatan publik.
Sekretaris Jenderal DMI Imam Adarokutni mengatakan.
Menurutnya, salat dua gelombang adalah cara praktis untuk menampung jamaah.
Dan penting di masa pandemi ini.
Sedangkan Sekjen MUI Anwar Abbas menilai.
Waktu sholat Jumat hanya satu kali dan tidak ada konsep gelombang.
Ia menekankan untuk menampung jamaah, jumlah tempat salatlah yang harus diperbanyak.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.